Para calon peserta umroh dari First Travel mempertanyakan nasib uang ganti rugi bagi mereka.
Pasalnya salah satu putusan dari Majelis Hakim Pengadilan Negeri Depok tadi menyatakan bahwa
Aset para bos PT First Anugrah Karya Wisata alias First Travel sebesar 25 miliar rupiah akan dirampas negara.
Sebelumnya jaksa penuntut umum menuntut pembagian aset yang disita dari First Travel dibagikan kepada calon jamaah secara proporsional.
Sejumlah aset yang dirinci berupa uang senilai 8,8 miliar rupiah dan aset tidak bergerak serta aset bergerak.
Namun dalam sidang putusan hari Rabu siang tadi, majelis hakim ternyata berbeda.
Hal tersebut menimbulkan pertanyaan di antara para korban dari First Travel ini.
Pasalnya putusan tersebut juga menjelaskan secara jelas apakah hasil sitaan akan dikembalikan kepada para korban.
Pada dasarnya para korban mengakui cukup puas dengan hukuman yang telah dijatuhkan.
Namun mereka hanya
Meminta kejelasan tentang ganti rugi serta rincian aset yang telah disita dengan total sebesar 25 miliar rupiah itu.
Untuk dikembalikan ke negara, terus negara memikirkan jamaah diberangkatkan satu persatu, nggak masalah.
Tapi kalau memang untuk memberangkatkan jamaah nggak masalah saya.
Asal buktinya aja, itu aja.
Kasihan loh Pak, mereka itu.
Yang sudah nangis-nangis pengen berangkat ke Tanah Suci, Pak.
Tapi sampai sekarang.
Mana hasilnya?
Pelapor itu.
Apa coba mereka hasil dengan semua ini?
Yang kami minta sih aset gitu.
Karena kami juga belum menerima daftar list aset yang dari Bareskrim ke Kejaksaan.
Dan kami pun sampai sekarang belum menerima.
Kami sudah meminta kepada pihak kejaksaan juga kepada Bareskrim.
tapi kami belum menerima

butuh beralinian mengatur yang termasuk jempol sal insbesondere salt
jumlahnya berasal dari kita
dimana vika sedang sikat sepenuhnya
apapun hal itu pada saat itu dochive demikian keiring ini dari model tapell
dan namaagsanya juga nyitu karakter toleransin mil executiva podcast dalan vincegovi